Pengiriman ribuan liter minuman keras dan bahan baku miras oplosan berhasil digagalkan.
Satuan Reskrim Polsek Kadipaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Diduga miras tersebut akan dibawa ke Bandung untuk diolah menjadi miras oplosan.
Dari mobil tersebut, petugas menyita sedikitnya 1.500 liter miras dalam 60 jerigen dan menahan sang sopir.
Mobil pengangkut bahan baku miras oplosan tersebut disergap petugas saat melintas di perbatasan Tasikmalaya Garut.
Di kawasan Tanjakan Gentong, Kecamatan Kadipaten, Tasikmalaya, Senin dini hari.
Berawal dari laporan warga adanya pengiriman miras oplosan yang setiap malam melintas di perbatasan Tasikmalaya Garut.
Menjelang dini hari, sebuah mobil pickup yang dicurigai membawa miras langsung disergap petugas.
Sopir mobil sempat akan melarikan diri, namun saat memasuki area tanjakan Gentong, mobil tidak kuat menanjak.
Dari mobil tersebut, petugas menyita sedikitnya 1.500 liter miras jenis ciu dan tuak yang biasa dijadikan.
Bahan baku miras oplosan.
Bahan baku miras oplosan ini dikirim dari daerah Parigi, Kabupaten Pangandaran.
Satres Narkoba Polrestabes Surabaya mengungkap dan menyita 5 juta pil koplo jenis double L.
Masih belum diketahui dari mana jutaan pil double L ini berasal dan berapa tersangka yang ditangkap.
Pihak Polrestabes Surabaya dikabarkan akan menggelar keterangan pers untuk mengungkap.
Dan sudah ada Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Rima, apa saja jenis obat-obatan terlarang yang disita?
Ya, Evan, selamat petang.
Sejauh ini berdasarkan rilis yang dikeluarkan oleh pihak Polrestabes Kota Surabaya,
Obat-obatan terlarang yang sudah berhasil diamankan oleh pihak kepolisian yang sudah beroperasi sejak 4 tahun yang lalu di wilayah Jawa Timur.
Ada sekitar 5 juta butir pil koplo.
Ini diamankan oleh pihak kepolisian dan dirilis.
Di belakang saya ini terlihat ada kerumunan sejumlah awak media.
Dan juga pihak kepolisian Polrestabes Surabaya, ada BNNP dan juga BNNK juga di sini.
Serta ada pemerintahan Kota Surabaya yang datang juga untuk menyaksikan bagaimana rilis atau juga bagaimana gelar barang bukti.
Oleh pihak kepolisian Polrestabes Kota Surabaya ini digelar sebagai komitmen bahwa memang pihak Kota Surabaya, pemerintah Kota Surabaya.
Kemudian BNNP dan juga BNNK.
Berkomitmen bersama untuk melakukan pemberantasan terhadap obat-obatan terlarang yang beredar di Jawa Timur.
Ataupun di wilayah lain yang bersumber dari Jawa Timur sendiri.
Dan berdasarkan informasi yang saya dapatkan dari pihak kepolisian bahwa terungkapnya kasus penangkapan pengedar pil koplo sejenis double L ini.
Merupakan laporan awal dari pihak BNNK Surabaya.
Yakni Badan Narkotika Surabaya yang menyampaikan informasi ini kepada pihak kepolisian Polrestabes Kota Surabaya.
Kemudian dilakukan penyelidikan secara mendalam.
Pertama, dilakukan penangkapan terhadap tersangka EN yang berada di Wonokromo.
Yakni kemudian EN ini dipancing untuk melakukan penjualan dan juga ada pemesanan yang dilakukan oleh MT.
Kemudian ditangkap di wilayah Rungkut, Kota Surabaya.
Kemudian berkembang sampai penangkapan selanjutnya yakni di wilayah Gubeng Kota Surabaya.
Dan berkembang kemudian sampai wilayah Pademangan, Jakarta.
Dan kemudian di wilayah Kelapa Gading, Jakarta pula dilakukan penangkapan sejumlah tersangka di sana, yakni AL dan juga ST.
Puncaknya yakni di wilayah Jawa Barat dilakukan penangkapan terhadap TD.
Di sana ada 6 tersangka dari seluruh total pengamanan barang bukti sekitar 5 juta butir pil double L ini.
Ada 6 tersangka yang sudah ditangkap oleh pihak kepolisian dan langsung dibawa ke Polrestabes Kota Surabaya.
Dan jaringan ini sudah beroperasi selama kurang lebih 4 tahun.
Mereka melakukan pengiriman atau distribusi pil double L ini melalui ekspedisi dan juga melalui pengiriman perseorangan.
Yang dilakukan dengan cara cukup tersembunyi bisa beroperasi selama sekitar 4 tahun, ini cukup luar biasa sekali.
Dan dari 4 tahun beroperasi ini diperkirakan ada sekitar 416 juta butir pil double L yang sudah beredar.
Baik itu di wilayah Jawa Timur ataupun di luar Jawa Timur dengan total transaksi sekitar 200 miliar lebih.
Yang sudah dikumpulkan selama 4 tahun ini, dan ini merupakan luar biasa yang masih menjadi pekerjaan rumah bagi pemerintah Provinsi Jawa.
Jawa Timur maksud saya, dan juga Polrestabes Kota Surabaya adalah mengungkap sebenarnya di mana pabrik Double L ini beroperasi.
Sehingga mereka bisa memproduksi begitu banyak obat-obatan terlarang ini dan diedarkan di luar Jawa Timur.
Karena berdasarkan informasi yang saya dapatkan bahwa double L ini tidak berasal dari luar daerah Jawa Timur.
Tapi justru berasal dari kota Surabaya sendiri. Artinya masih ada pabrik atau perusahaan Double L ini yang beroperasi di wilayah kota Surabaya.
Yang harus segera diungkap oleh tim yang tergabung.
Dalam Satgas Pengamanan Obat-obatan Terlarang di wilayah Kota Surabaya untuk segera mengungkap hal tersebut.
Karena jika tidak, memang dengan diungkapnya kasus ini justru mereka akan semakin beroperasi dengan cara tersembunyi.
Yang semakin sulit nanti diungkapnya.
Karena selama 4 tahun sudah bisa beroperasi, masih ada kemungkinan nanti akan ada produksi lagi.
Atau berpindah produksi ke daerah lain di luar kota Surabaya yang nanti juga masih secara bebas.
Bisa melakukan distribusi ke daerah-daerah di luar Jawa Timur ini yang masih mereka bisa lakukan.
kita bisa melihat saja bahwa peredaran obat obatan ini masih ada kemungkinan untuk beroperasi di luar jawa timur ini
Obat-obatan terlarang saat ini masih cukup terjangkau di kalangan kelas bawah, apalagi jenis double L ini.
Double L ini bisa dibeli dengan harga sekitar Rp30.000 sampai Rp100.000.
Dan satu dos double L ini seharga sekitar 50 juta.
Juta ini dengan jumlah double L yakni sekitar 100 ribu butir.
Bisa kita bayangkan 100 ribu butir ini jika diedarkan perorangan.
Semisal ada 5 butir, mereka bisa membeli dengan harga yang sangat murah sekali.
Harga dari pil double N ini bahkan bisa diakses oleh
Kalangan bawah yang ini harus menjadi antisipasi oleh pemerintah Kota Surabaya.
Dan juga pihak kepolisian Polrestabes Kota Surabaya untuk bergabung secara keseluruhan dengan Polda Jawa Timur.
Serta BNNP untuk segera mengungkap di mana sebenarnya produksi atau pusat beredarnya pil double L.
Yang selama ini sudah beroperasi selama 4 tahun di kota Surabaya ini, Eva.
Baiklah, Eka Rima melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.